Informasi selanjutnya, puluhan ribu buruh dari berbagai daerah di kawasan Jabodetabek.
Akan memadati Patung Kuda Jakarta untuk memperingati Hari Buruh Sedunia.
Dalam peringatan Hari Buruh hari ini.
Presiden Konfederasi Serikat Pekerja Seluruh Indonesia atau KSPSI.
Dari target 50.000 buruh, hingga saat ini sudah terdaftar 48.000 buruh.
Dari berbagai serikat pekerja yang akan turun ke jalan.
Untuk menggelar aksi damai memperingati Hari Buruh Sedunia.
Aksi damai akan dipusatkan di kawasan Patung Kuda, Jakarta Pusat.
Ada beberapa tuntutan para buruh, di antara
Di antaranya mencabut klaster ketenagakerjaan di Omnibus Law.
Menghapus upah murah, menolak outsourcing seumur hidup.
Dan Perlindungan Pekerja Migran Indonesia.
Warga diimbau menghindari lokasi demo buruh hari ini.
Aksi damai besar dengan angka hampir mencapai 50.000.
Dan bahkan terakhir tadi teman-teman meyakini akan mencapai 50.000.
Dan mungkin massa itu akan memenuhi mulai dari Sarinah sampai Patung Kuda karena.